Itu foto pernikahan Fendi dengan Farah.
Meninggal. Ma, Edo tuh masih hidup dan Edo belum dioperasi. Edo, kamu tuh gampang banget sih ngomong operasi. Operasi, operasi. Kamu pikir prosesnya itu gampang? Prosesnya itu mudah gitu? Dok, yang namanya operasi itu perutnya pasti dibelek, Dok.
Aku tahu, aku tuh nggak bego.
Aku aja ngebayanginnya udah takut.
Dan Tante Marta aja ngebayanginnya sampai sedih.
Kamu tuh tahu nggak sih?
Ini tuh operasi besar.
Operasi organ dalam, Dok.
Jadi resikonya adalah.
Kamu bisa meninggal di meja operasi, Do.
Kamu kenapa sih kelewatan sih, Dok?
Kamu nggak boleh mati, Edo.
Kamu satu-satunya anak Mama.
Mama pengen lihat kamu menikah.
Bukannya mati di meja operasi.
Demi orang lain yang bukan siapa-siapa.
Mama nggak rela, Edo.
Mama nggak mau.
Aku setuju banget sama kata-katanya Tante Marta.
Umur kamu tuh masih muda.
Masih banyak yang harus kamu lakukan, Dok.
Lagi pula kan kita belum nikah.
Aku tuh pengen banget nikah sama kamu.
Dan aku gak mau kehilangan kamu cuma gara-gara papanya Kamila.
Indi, tolong kamu jangan berlebihan kayak mama dong.
Kamu tuh bikin mama tambah sedih, tau nggak?
Dengar ya, Ma.
Indi, operasi ini tuh ditangani sama beberapa dokter yang sangat ahli.
Dan mereka tuh nggak asal bedah orang, tau nggak?
Iya, tapi kan umur orang siapa yang tahu, Do?
Indi, denger ya.
Kalau kamu emang tunangan aku.
Kamu mesti dukung aku.
Kamu mau dukung aku atau kamu pergi ninggalin aku?
Aku akan dukung kamu.
kamu mau dukung aku
Asal kamu nggak minta aku untuk ninggalin kamu, oke?
Nah, itu nama tunangan aku.
Indi, kamu tuh gimana sih?
Pokoknya Mama nggak mau.
Gak rela, Mama.
Ma, udah Mama tenang aja, kenapa sih, Ma?
Yaudah, Ma, tolong Mama tenang ya, tenang, tenang.
Alhamdulillah.
Akhirnya dapat sinyal.
Mendapatkan.
Suara. Untuk
tetap kena kepala emnosi
aku yang ketawa
masa obat ruiz sudah nangkep
Mila sudah mencoba untuk menghubungi dokter berkali-kali.
Tapi handphone dokter tetap aja nggak aktif.
Jujur saat ini Mila sangat bingung.
Mila benar-benar nggak tenang atas pengakuan dokter waktu itu sama Mila.
Mila nggak tahu sekarang harus berbuat apa, dokter.
Dan seandainya aja dokter tahu.
Saat ini bukan hanya Mila yang kacau, dokter.
Tapi semuanya kacau.
Dan ini semua karena masalah ini, dokter.
Termasuk Pak Haris, dokter.
Mila minta tolong, tolong dokter cepat kembali ya dokter.
Agar dokter bisa menjelaskannya semuanya sama kami.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kamila minta maaf karena Kamila tidak bisa patuh dengan dokter.
Kamila mengikuti tes ginjal itu lagi.
Maafkan kalau Papa membuat kamu bingung selama ini.
Kalau sudah tiba waktu.
Pasti Papa akan ceritakan semuanya sama kamu, Nak.
Kamu yang sabar ya, Nak ya.
Ada tamu dari Jakarta mencari Pak Effendi.
Suruh dia masuk.
Ya. Baik, Bu.
Maaf, Anda siapa?
Saya ini Laras, Bu.
Saya pemilik rumah sakit di mana Dokter Effendi praktek selama ini di Jakarta.
Silahkan duduk, silahkan duduk.
Ibu pasti ibunya Dokter Effendi ya?
Akhir-akhir ini kondisi saya sangat menurun.
Sehingga saya memerlukan Effendi untuk
Pulang ke sini untuk merawat saya.
Itu foto pernikahan Fendi dengan Farah, almarhumah istrinya.
Nak Laras kenal dengan Farah?
Farah itu sahabat saya, Bu.
Nak Laras bersahabat dengan Farah.
Sayang sekali dia sudah meninggal.
Dia meninggal dalam usia muda.
Dan itu pun Fendi terlambat mengetahuinya.
Karena itu dia sangat syok sekali.
Karena dia sangat mencintai Farah.
Dia sangat menyayangi istrinya itu.
Ibu dekat sama Farah.
ya tidak begitu
Tapi ibu sangat menyayanginya.
Dia itu wanita yang baik.
Dan dia wanita pilihan anak saya, Fendi.
Sayang sekali mereka berjodoh tidak terlalu panjang.
Farah meninggalkan Fendi.
Padahal Farah sedang mengandung.
Fendi, Laras baru saja datang.
Kedatangan saya tidak mengabari dokter sebelumnya.
Tidak apa-apa, Ibu. Tidak apa-apa.
Ya sudah kalau begitu kalian ngobrol saja.
Ibu mau minum obat.
Ibu mau minum obat, bawa ke kamar ya.
Bu, Ibu obatnya diminum ya, Bu.
Terima kasih ya, Bu.
Silahkan duduk, Ibu, silahkan.
Terima kasih, Dok.
Akhirnya saya berhasil menemukan dokter.
Dokter Effendi, saya datang mendadak ke sini karena ada hal penting yang ingin saya bicarakan sama dokter.
Walaupun seharusnya saya tidak mencampuri urusan dokter.
Tapi saya hanya ingin tahu kejelasan.
Apa yang pernah dokter sampaikan sama Kamila beberapa waktu yang lalu.
Saya tahu, Ibu Laras.
Ucapan saya waktu itu menimbulkan tanda tanya.
Bahkan pertanyaan yang besar bagi ibu, Kamila, Haris dan keluarganya.
Sekarang juga saya belum bisa menjelaskannya pada ibu.
Tapi Ibu Laras tenang saja ya.
Begitu ibu saya sehat,
Saya akan secepatnya kembali ke Jakarta dan saya akan jelaskan semuanya, Ibu.
Saya juga tidak mungkin untuk menyimpannya terus-menerus, Bu.
Saya berharap Ibu Laras mau bersabar ya.
Tapi dok, tolong dilakukan secepatnya ya.
Karena kasihan Kamila, Haris, dan keluarganya, dok.
Iya, Bu. Saya janji saya akan menyelesaikan secepatnya.
Saya percaya sama dokter.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Tolong sampaikan salam saya buat ibu dokter.
Terima kasih, Bu.